Timnas e-sport Indonesia bertekad menjadi juara umum pada ajang SEA Games 2022.
Mengirimkan 38 atlet yang akan turun di 6 dari total 9 nomor yang dipertandingkan.
Timnas e-sport Indonesia menargetkan 4 medali emas di Kamboja nanti.
Pelepasan timnas e-sport Indonesia ke SEA Games 2023 di Kamboja ini dilakukan.
Di kantor pengurus besar e-sport Indonesia di kawasan Gandaria, Jakarta Selatan.
Ke-38 atlet e-sport Indonesia yang berangkat ke Kamboja ini merupakan atlet terbaik hasil seleksi dan pelatnas.
Yang telah digelar sejak bulan Februari lalu.
Sebelum tampil di Kamboja, para atlet e-sport Indonesia juga sempat menjalani uji coba di Malaysia, Korea, dan Tiongkok.
Dengan persiapan yang sudah maksimal, tim e-sport Indonesia optimistis dapat melebihi hasil dua emas.
Tiga perak dan satu perunggu yang didapat di SEA Games Vietnam 2021 lalu.
Bonus pun telah menanti para atlet e-sport Indonesia bila berhasil memenuhi target yang sudah ditetapkan.
Kita optimis bahwa pada pertandingan SEA Games e-sport yang akan dilaksanakan di Kamboja ini bisa.
Kita akan memperoleh dari 6 nomor yang akan dipertandingkan.
Kita harapkan minimal kita bisa memperoleh 4 emas dan 2 perak, itu minimal itu.
Bonus sudah pasti disiapkan oleh PBSI.
Karena yang SEA Games yang lalu kita siapkan juga bonus untuk atlet yang memperoleh medali.
Persiapkan sekitar 5 miliar untuk para atlet.